Udah banyak mengganggu waktu Bapak.
Kita jalan sekarang untuk mencari Bening.
Biar saya aja yang bantu, Bu.
Raka sama.
terus kembali ke rumah bapak
Pri, terus ikutin.
Pasti Bening kecewa banget sama aku.
Silakan, selamat datang, Bapak.
Ya.
Yang bisa saya bantu, Pak?
Gak apa-apa, mau lihat-lihat dulu.
Biar pilih sendiri. Baik, terima kasih.
Kenapa kita ke sini, Pak?
Jadi kamu bebas mau pilih yang mana aja.
Baju saya masih bagus.
Masih nyaman dipakai.
Baru kotor sedikit nggak apa-apa.
Kamu tahu nggak?
Dulu kata orang tua.
Nggak baik loh.
Pemberian orang yang tulus yang mau ngasih ke kamu.
Lagian kan baju kamu udah gak ada gantinya.
Jangan ditolak lagi ya.
Ini nih, bagian sini nih.
Ini kayaknya cocok buat kamu deh.
Terima kasih, Pak, sebelumnya.
Untuk kebaikan Bapak.
saya tak tahu
bisa ketemu padanya
aku menengang dia
kayaknya tak adaassa
Siapa sih perempuan itu?
Pasti perempuan itu dari kampung yang bercita-cita jadi wanita kaya raya.
Eh, kamu gak apa-apa?
Ruang gantinya di sana.
Ma, kenalin ini Naya.
Naya ini baru aja mengalami musibah.
Jadi dia harus terlunta-lunta di jalanan.
Dan gak punya tempat tinggal, Ma.
Baru aja mengalami kecelakaan.
Kok perempuan ini mirip sekali sama Nesa?
Permisi, saya mau coba baju dulu, Pak.
Saya tunggu di sini.
Siapa sih perempuan gak jelas itu?
Apa urusannya dia sama kamu?
Sampai kamu berani kesampingkan urusan kerjaan kantor.
Raka, kamu itu harus pinter dan hati-hati.
Perempuan model kayak.
Begitu, mereka rela jual harga dirinya untuk dikasihani.
Harusnya kamu belajar dari pengalaman abang kamu.
Yang bergaul sama perempuan kampung.
Yang gak jelas bebek bibit bobotnya.
Yang akhirnya cuma mau grogotin harta kita.
Naya itu beda, Ma.
Dia bukan perempuan seperti itu.
Justru dia paling gak mau dikasihanin.
Aku aja yang inisiatif pengen bantuin dia, Ma.
Mama nggak percaya.
Pokoknya perempuan model kayak begitu.
Apalagi dia lihat penampilan kamu.
Kaya, banyak uang.
Kamu jangan bikin malu mama ya.
Kamu jalan sama perempuan gak jelas kayak begitu.
Aku gak mau denger mama jelek jelekin orang lagi, Ma.
Hidupnya Naya itu.
Kenapa sih kamu harus belain tuh perempuan terus-terusan?
Ingat ya, Raka.
Perempuan itu cuma manfaatin kamu.
Aku gak mau debat sama mama.
Malu dilihatin sama orang-orang.
Aku gak bisa terima ini.
Aku gak mau orang memandang aku rendah seperti itu.
Pak, saya harus pergi.
Saya harus cari anak saya.
Bapak nggak usah bantu saya.
Barang-barang pemberian Bapak.
Dia itu drama.
Supaya kamu kejar dia.
Sekarang kamu balik ke kantor.
Tapi aku udah janji sama dia. Maaf, Ma.
ya sama nicknya
Sampai jumpa.